Dinamika Pilkada DKI Jakarta semakin kencang bergulir.
Setelah terindikasi kuat Partai Golkar juga akan ikut mendukung Gubernur Ahok.
Yang sudah menyatakan maju lewat jalur perseorangan.
Mulai muncul kekhawatiran akankah Ahok ini tersandra oleh partai politik pendukungnya.
Sementara itu, benarkah sudah mulai terbentuk poros koalisi parpol-parpol?
Yang akan menantang sang petahana.
Kami mengulasnya malam ini dengan peneliti lembaga survei Populi Center Nona Evita.
Selamat malam Nona, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Willy Aditya, Wakil Sekretaris Jenderal Partai Nasdem.
Selamat malam, Bang Willy.
Selamat malam, Bung Indra.
Kemudian ada Gembong Warsono, Wakil Ketua Badan Pemenangan Pemilu DPD PDI Perjuangan Jakarta.
Selamat malam Pak Gembong, terima kasih sudah hadir.
Saya akan mulai dari Nona terlebih dahulu.
Nona kalau melihat sebenarnya posisi partai-partai yang semakin bertambah gitu ya.
Yang ikut mendukung Gubernur Ahok sebagai petahana ini.
Dan maju sebagai lewat jalur perseorangan.
Dengan bertambahnya partai-partai politik yang mendukung ini.
Sebenarnya sebagai sebuah keuntungan bagi Ahok.
Ataukah sebenarnya justru akan bisa mengurangi nilai independensi?
dari seorang ahok yang maju lewat jalur perseorangan ibu
Ya baik, pasti akan menjadi keuntungan untuk ke depannya.
Kenapa? Karena dengan adanya dukungan dari partai-partai seperti Nasdem.
Kemudian Golkar mungkin seperti itu.
Itu nanti apabila Ahok memenangkan Pilkada DKI 2017.
Nantinya antara legislatif dan eksekutif tidak akan ada terjadi cekcok.
Seperti ribut-ribut itulah.
Jadi Ahok punya
Akan diuntungkan secara legislatif, ya betul, ketika sudah terpilih.
Namun sekarang itu bukan berarti kalau misalnya beberapa parpol ini mendukung Ahok.
Bukan berarti Ahok itu harus maju lewat parpol.
Jadi bisa juga Ahok maju lewat jalur independen.
Kemudian didukung oleh parpol tersebut.
Bentuk dukungannya itu apakah nanti memang.
Kan banyak sekali bilang dalam politik itu tidak mungkinlah makan siang yang gratis. Begitu.
Bentuk dukungannya seperti apa?
Ketika nanti di legislatif apalagi didukung begitu.
Ini partai politik?
Ini kan yang menjadi masyarakat kemudian bertanya-tanya.
Sebenarnya benar nggak sih tidak menyandra?
Nah, ini nanti akan dibuktikan.
Karena saat ini kan parpol memang kepercayaan masyarakat terhadap parpol itu.
Parpol merupakan tiga lembaga terbesar yang tidak dipercaya oleh masyarakat.
Selain DPRD dan DPR.
Ini yang menjadi secara tidak langsung kan otokritik untuk parpol.
Nah, ini yang harus dibuktikan oleh parpol.
Bahwa tidak ada dukungan yang tidak bersyarat seperti itu.
Jadi ini yang menjadi PR untuk parpol untuk mengembalikan lagi.
Bagaimana Nasdem menjawab sebagai salah satu partai pendukung Ahok?
Ya, selamat malam Bung Indra, selamat malam pemirsa CNN.
Dari awal kita sudah declare Ahok.
Ada tiga alasan Nasdem mendukung Ahok.
Dan ini juga diterapkan oleh Nasdem dalam proses penjaringan bakal calon kepala daerah.
Di dalam pilkada 2015 dan sekarang 2017.
Pertama adalah tentu integritas orang.
Kita melihat bagaimana integritas Ahok di dalam memimpin Jakarta.
Yang kedua adalah kapabilitas.
Ada orang punya integritas, Bung Indra, tapi dia tidak punya kapabilitas.
Kita lihat bagaimana Ahok menangani Jakarta dari kemacetan, infrastruktur dan lain sebagainya.
Dan yang terakhir adalah sesuai dengan aspirasi rakyat.
Partai sebagai instrumen dari demokrasi.
Dia harus menjadi representasi aspirasi rakyat.
Nah, itu tercermin dari bagaimana elektabilitas Ahok.
Nasdem meletakkan tiga pilar itu untuk mendukung Ahok.
Yang kedua adalah bagaimana Nasdem juga berkomunikasi.
Dengan partai partai lain untuk mendukung Ahok.
Terbukti dengan Hanura sudah mulai mendukung Ahok.
Artinya ada sekitar 15 kursi yang kita butuhkan, tinggal 7 kursi.
Kita sekarang juga berkomunikasi dengan beberapa partai lain.
Golkar dan lain sebagainya.
Nah, apa yang dibilang oleh Nona tadi, relevansinya apa?
Nasdem membiarkan pilihan.
Kepada Ahok. Bung Ahok mau maju independen silahkan.
Mau maju pakai partai, kami membantu.
Apa konteksnya? Konteksnya itulah.
Tadi Bung Indra mengatakan apakah partai akan menyandra kandidat?
Saya nggak bicara, tapi yang membuka diri.
Bahwasanya politik tanpa mahar itu Nasdem.
Artinya apa? Hari ini untuk pendaftaran 2017.
Animo publik kepada Nasdem, bahkan kursi kosong aja.
Itu banyak sekali orang yang mendaftar kepada Nasdem.
Dan instrumennya luas sekali.
LSM, intelektual, aktivis yang selama ini anti partai.
Berbondong-bondong mendaftar ke
Jadi itu keuntungan yang disasar Nasdem sebenarnya itu.
Benefitnya tidak mesti uang mahar.
Benefitnya tidak mesti kepala dinas dan lain sebagainya.
Tapi benefitnya adalah trust publik.
Bagaimana partai kembali merebut hati publik.
Nah, di sinilah Nasdem selalu inline dengan aspirasi rakyat.
nanti kalau misalnya kepala dinasnya ada salah satu dari nasdem
Bagaimana Nasdem menjelaskan? Tidak.
Nah, gini, ini berbeda dengan presiden.
Presiden menunjuk menteri.
Kepala dinas adalah jabatan karir.
Itu Bung Indra poinnya.
Oke, dari PDIP sendiri yang disebut pernah akan menggadang sang petahana.
Kemudian sekarang kemudian ada suatu dinamika politik di sana.
Kemudian maju secara perseorangan.
Sempat menuding soal ini adalah deparpolisasi dan lain sebagainya.
Sekarang justru banyak partai yang datang ke Ahok begitu.
Bagaimana PDIP sekarang?

Itu kan dinamika politik yang sekarang sedang berjalan.
Bahwa hari-hari ini setelah dua partai politik yang sudah memutuskan pilihan.
Yaitu Nasdem dan Hanura.
Ada informasi bahwa ke depan mungkin dalam 1-2 hari ini ada informasi.
Katanya Golkar ingin merapat juga.
Bagi PD Perjuangan hal yang wajar.
Dalam konteks dinamika politik di Jakarta yang begitu dinamis.
Akan tetapi bagi PD Perjuangan tidak merasa ditinggalkan oleh Ahok.
Karena PDI Perjuangan punya stok calon pemimpin yang tidak kalah.
Punya kualitas yang lebih baik juga.
Akan tetapi PDI Perjuangan punya mekanisme yang mekanisme harus dilalui.
Maka selalu kami sampaikan kepada publik bahwa PDI Perjuangan untuk dari pintu DKI Jakarta.
Nama Ahok sudah sangat tertutup.
Tidak mungkin bisa dapat.
Sudah sangat tertutup ya?
Sudah sangat tertutup untuk dari DKI Jakarta.
Akan tetapi masih ada pintu Dewan Pimpinan Pusat Partai, yaitu di DPP.
Di DPP itu dengan prasyarat.
Berarti bukan tertutup rapat ya?
Tingkat provinsi.
Karena kami sebagai penanggung jawab penjaringan tingkat provinsi sudah menutup pendaftaran.
Dan sudah menyerahkan itu kepada DPP partai.
Tinggal sekarang DPP partai menunggu 27 yang mengikuti seleksi kemarin.
Tinggal menunggu rekomendasi dari HIMSI-nya bagaimana.
Karena HIMSI akan memberikan tiga rekomendasi.
Yang pertama direkomendasikan, yang kedua tidak direkomendasikan.
Yang ketiga adalah direkomendasikan dengan beberapa catatan.
Kita sedang menunggu itu.
Kok dalam konteks Ahok tinggal punya satu pintu, yaitu pintu pendaftaran ke DPP.
Kalau beliau punya keinginan diusung oleh PDI Perjuangan atau didukung oleh PDI Perjuangan.
Syaratnya harus mendaftar di DPP.
Tapi Anda sendiri sebagai wakil ketua Bapilu masih yakin bahwa Ahok ini akan mau mendaftar ke PDIP?
Kalau tidak mendaftar tidak mungkin akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Kalau Ahok tidak mendaftar ke PDI Perjuangan, tidak mungkin PDI Perjuangan akan memberikan dukungan kepada Ahok.
Tadi sudah sempat diulas bahwa dengan adanya semakin banyaknya partai politik yang akan mendukung Ahok.
Walaupun maju secara jalur perseorangan ini disebut justru sangat positif begitu Nona ya.
Tapi nanti saya akan bertanya juga sebenarnya.
Tanpa partai ini sebenarnya elektabilitas dari beberapa survei sekarang ini cukup kuat nggak bagi Ahok sebagai seorang perdana?
Nanti kita akan ulas, kita break dulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Dengan didukung sejumlah partai politik walaupun maju secara jalur independen menambah nilai positif.

Dia bisa menjadi gubernur kembali atau tidak.
Karena masyarakat itu lebih rasional.
Lebih memilihnya itu.
Pemilih DKI ini ya.
Pemilih DKI lebih memilihnya itu.
Kinerjanya itu seperti apa.
Nah, untuk tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerja.
Dan kepemimpinan Gubernur Ahok.
Yaitu di kisaran 70 hingga 80%.
Ini artinya tidak gampang incumbent ini.
Untuk dilengsarkan lah seperti itu.
Tidak seperti tahun 2012 lalu.
Memang modal dasar elektoralnya tinggi.
Tetapi tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerjanya itu.
Hanya di angka 40-an persen.
Ini soalnya agak berbeda apa yang dikatakan oleh teman Ahok sebenarnya.
Ketika teman Ahok bilang.
Ya, kami percaya masih akan jalur ini yang akan dipakai.
Karena kalau akan berubah mendaftar melewat partai politik.
Maka tingkat kepercayaan masyarakat itu bisa saja menurun.
Itu secara survei atau?
Secara itu.
iya tidak terbukti
Penelitian, ya.
Terbukti di penelitian kami karena angkanya sama saja.
Kalau misalnya tidak ada partai partai yang mendukung itu.
Tetap tinggi elektabilitas Ahok.
Jadi tidak berpengaruh juga adanya partai-partai ini?
Bukan tidak berpengaruh.
Tetapi orang lebih melihatnya itu kinerja.
Jadi bukan masalah latar belakang partai.
Dan yang plusnya lagi.
Apabila dibandingkan dengan elektabilitas partai.
Itu juga lebih tinggi.
Nah, ini yang bagus.
Yang sehat itu seperti itu.
Tetapi harus elektabilitas perorangan.
Oke, katakanlah begini.
Gubernur sekarang ini.
Kalau didukung partai.
Dia akan membawa keuntungannya hanya setelah ketika terpilih saat di legislatifnya.
Tapi secara kerja.
Kerja politik di saat kampanye dan lain sebagainya.
Tidak berpengaruh juga?
Ya mungkin dengan adanya sosialisasi.
Seperti itu mungkin juga bisa terbantu.
Karena kan partai juga ada masanya istilahnya seperti itu.
Dan masanya ini juga mungkin.
Bisa menjadi basis pemilih juga.
Jadi juga secara tidak langsung akan terbantu.
Jadi bisa membantu meningkatkan elektabilitas.
Tapi tanpa partai pun sebenarnya sudah.
Nasdem nanti akan seperti apa bentuk dukungannya?
Kalau misalnya kemudian.
Karena ada dana yang pasti dikeluarkan banyak.
Apa karena memang menunggu efek?
Efek bahwa dengan mendukung incumbent ini.
Pasti juga akan terangkat juga nama Nasdem.
Dalam proses politik.
Kita berbicara bagaimana anasir kepentingan.
Tapi yang harus kita ingat, Bung Indra.
Kepentingan publik harus di atas segalanya.
Maka Nasdem berdiri atas fatsun itu.
Apakah dari awal kita sudah mengatakan ketika mendeklarasikan Pak Ahok.
Sebagai calon gubernur dari Partai Nasdem.
Pak Ahok mau maju independen.
Nasdem membuka posko besar besaran di setiap struktur Partai Nasdem.
Untuk mengumpulkan KTP.
Bagi teman Ahok.
Kami melakukan itu.
Bahkan kami mencetak sendiri kaosnya.
Partai kan harus sesuai sebangun dengan semangat zaman.
Zeitgeist hari ini adalah demokrasi deliberatif.
Demokrasi yang datang atas partisipasi kelompok-kelompok sosial masyarakat.
Secara nyata konkret pernah terjadi tidak kemudian?
Memang bukan karena mendukung faktor incumbentnya itu yang mau dimanfaatkan Nasdem?
Nasdem pada pemilu pilkada 2015 mendukung 8 independen dan 5 dimenangkan.
Karena kami menangkap aspirasi publik.
Partai kalau dia tidak sebangun dengan aspirasi publik.
Dia akan menjadi all party.
Dia akan ditinggalkan.
Dia hanya menjadi kaum elitis.
Dia akan menjadi kaum konservatif.
Nah, Nasdem sebagai partai modern mendekonstruksi itu semua, mengantitesa itu semua.
Nah, untuk itu ketika Pak Ahok mau maju independen, kami totalitas.
Bahkan ratusan orang datang setiap hari menyetorkan KTP-nya.
Dan hari ini sudah lebih dari 1 juta.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ketika dia mau maju calon partai, kami juga mengkonsultasikan.
Kami sebagai partai tentu menggunakan momentum ini, momentum pemilu ini.
Untuk melakukan kerja kerja elektoral.
Itu suatu hal yang logis.
Dan suatu hal yang kami optimalkan adalah struktur kami bergerak.
Ini sorry, tadi Anda bilang bahwa.
Berdasar harus sebangun dengan aspirasi publik.
Ini menjadi harus diperdalam.
Aspirasi yang seperti apa sih? Apakah karena opini yang berkembang di media?
Ataukah yang sekarang sedang mainstream begitu?
Tetapi mungkin diteliti, apakah juga diteliti secara detail hasil kinerjanya seperti apa?
Ataukah hanya memang karena survei? Karena survei bisa juga melihat dari.
Indra, Nasdem dalam konteks pemilu kada kerjasama dengan 4 lembaga survei.
Carta Politika dan Polmark Indonesia.
Kenapa? Apa yang dibilang oleh Nona tadi.
Itu suatu hal yang kokoh.
Itu modal politik dan modal sosial yang sangat kuat sekali.
Yang kedua, elektabilitasnya terus.
Nah, elektabilitas inilah cerminan dari aspirasi publik.
Dari apa instrumen kita menangkap? Kan tidak mungkin asumsi apalagi mistik.
Nah, ya. Jadi bukan asumsi, tapi itu memang kajian yang.
Ini suatu hal yang Nasdem bekerja sama dengan empat lembaga survei yang terpercaya.
Yang kedua, Bung Indra, saya ingin tegaskan.
Kenapa kami Partai Nasdem mendukung Ahok?
Kita butuh pemimpin yang berani dan pemimpin yang baik itu exactly.
Tapi itu saja tidak cukup.
Kita membutuhkan untuk konteks Jakarta pemimpin yang berani. Oke.
Bersih, baik, jujur itu penting.
Tapi hakul wajib adalah pemimpin yang berani untuk memberantas ini semua.
Dan itu ada pada figur Ahok.
Manggut-manggut ini apakah?
Sebentar lagi PDIP juga.
Popularitas tinggi, elektabilitas tinggi.
Dari sejumlah survei juga mengatakan hal yang kurang lebih sama begitu.
Dan ini bukan asumsi, bukan opini publik yang berkembang dari media.
Nah, apakah ini kemudian membuat PDIP
Walaupun sebagai partai yang satu-satunya partai yang bisa langsung mengusung calon.
Sekarang sedang sibuk untuk menggait koalisi koalisi.
Agar benar-benar bisa menang dari seorang Ahok ini.
Gini, Mas Indra.
Jadi ketika muncul.
Muncul calon independen.
Katakanlah punya kemampuan dan kualitas baik seperti Ahok.
Ini bagi PDI Perjuangan ini satu tantangan yang luar biasa.
Yang harus ditangkap oleh partai sebagai.
Sebagai cara partai untuk introspeksi diri.
Agar partai bisa menyiapkan calon-calon pemimpin yang punya kemampuan dan kualitas baik.
Maka PDI Perjuangan membuka namanya sekolah partai.
PDI Perjuangan membuka sekolah calon kepala daerah.
Ini dalam rangka memperbaiki ini.
Nah, ketika sekarang muncul di Jakarta fenomena Ahok.
Ini persepsi masyarakat saat ini memang orang selalu mengatakan ini pemimpin yang baik.
Pemimpin jujur dan lain sebagainya. Akan.
Tetapi partai punya mekanisme bagaimana bisa menghadirkan calon pemimpin.
Yang di Jakarta nanti menjadi bisa ditangkap oleh masyarakat untuk bisa kita sandingkan dengan Ahok.
Lebih mengedepankan mana sih?
Tadi kalau Nasdem bilang yang sebangun dengan aspirasi publik.
Entah itu dari dalam partai, dari luar partai itu yang didukung, begitu kan?
Kalau PDIP lebih mengutamakan mana? Kader yang digodok di dalam ataukah yang sudah ada sekarang misalnya kayak gitu, itu menjadi prioritas yang mana?
Kader yang kan salah satu fungsi partai politik adalah merekrut, mendidik, dan menempatkan.
Tiga fungsi ini, tiga fungsi partai politik ini saat ini sedang kita lakukan.
PDI Perjuangan sedang menjalankan tiga fungsi itu.
Saat-saat ini adalah partai sudah mencari, menggali potensi yang ada di DKI Jakarta.
Untuk kita tempatkan dalam memimpin DKI Jakarta yang itu menjadi harapan warga Jakarta.
Harapan kita kan seperti itu. Kan gitu loh.
Menggunakan atau memantau lembaga lembaga survei? Sudah pasti.
Sudah pasti. Sejauh ini yang tertinggi yang dari pantauan PDIP siapa? Dari
PDI Perjuangan. PDI Perjuangan punya mekanisme di internal partai. Ya.
Artinya PDI Perjuangan punya juga, kita lakukan survei internal partai juga.
Untuk kita sandingkan dengan survei, hasil-hasil survei yang dilakukan.
Namanya masih sama tidak?
Yang tertinggi? Ya beraneka ragam lah, Mas. Beraneka ragam.
Keanekaragaman ini yang coba dimatangkan oleh partai.
Karena ujungnya PDI Perjuangan ingin menghadiahkan calon pemimpin yang terbaik untuk warga Jakarta. Benar.
Kita kan coba membangun apa secara rasional begitu.
Kalau misalnya tadi Nasdem sudah terus terang ya.
Lembaga survei tertinggi adalah nama petahana.
Petahana misalnya gitu kan.
Kemudian alasan itulah yang mendukung dengan adanya sesuai dengan sebangun dengan aspirasi publik begitu.
Nah, yang ingin saya tahu dari PDIP.
Apakah memang juga menggunakan survei itu menjadi tolak ukur?
Tadi dikatakan tadi sudah pasti begitu.
Nama nama ini apakah yang di paling atas ini apakah akan jadi tujuannya?
Atau nanti masih ada mekanisme lain?
Bagi PD Perjuangan, walaupun survei itu sebagai salah satu alat ukur juga.
Tetapi yang tertinggi belum tentu itu menjadi pilihan PDI Perjuangan.
Belum tentu yang tertinggi menjadi pilihan PDI Perjuangan.
Karena kita punya parameter yang lain juga.
Yaitu parameternya adalah?
Seperti hasil HIMSI itu salah satu.
Salah satu yang buat partai untuk bisa menentukan siapa yang nanti ke depan akan kita calonkan.
Itu salah satu.
sebenarnya pertanyaan sederhana saya begini dari tadi
Kan kita bertanya secara teori ya.
Pertanyaan sederhananya, ini bukan karena gengsi PDIP kepada Ahok.
Nggak ada gengsi-gengsian. Nggak ada gengsi-gengsian.
Tapi sekali lagi mekanisme partai kan berjalan seperti itu.
Bukan karena Ahok itu orang hebat tiba-tiba kami melamar kepada orang hebat itu.
Enggak juga lah.
Saya ingat ketika.
Awalnya mencoba menggait sosok Risma di Surabaya.
PDIP begitu inisiatif untuk datang.
Kemudian untuk mengangkat, mengajak gabung bahkan kemudian mengangkatnya.
Nah, dalam hal Ahok ini apakah itu dilakukan juga?
Sampai hari ini kita belum ada.
Nunggu kalau Ahok nggak datang ya udah.
Kalau saya disuruh ke Ahok saya nggak mau.
Enggak juga.
Ada sekali lagi selalu saya katakan dinamika di setiap daerah kan berbeda-beda.
Dinamika setiap daerah berbeda-beda.
Mungkin dinamika yang terjadi di Jawa Timur seperti Mas Indra tadi sampaikan.
Tapi di Jakarta nggak seperti itu.
Karena kami juga menyadari betul ini adalah tantangan bagi PDI Perjuangan untuk bisa menghadirkan yang terbaik.
Bukan hanya PDI Perjuangan, bagi partai politik.
Ketika ada calon independen itu yang menjadi pilihan masyarakat.
Berarti ada penilaian seperti kata Mbak Nona tadi.
Ada penilaian masyarakat terhadap partai politik.
Karena ada penilaian yang negatif dari masyarakat, maka partai harus berbenah diri.
Bebenah dirinya bagaimana?
Partai.
Membentuk sekolah partai.
Sekolah calon kepala daerah.
Ini untuk menjawab tantangan itu.
Seperti itu, Mas Indra.
Sekarang kita bicara soal peta ke depannya.
Tentu sudah ada perkembangan.
Kan ini sudah semakin mendekati 2017, Nona.
Sejauh ini Anda sudah melihat tidak bahwa mulai ada poros poros tertentu?
Jadi sejumlah partai akan ke kelompok ini, sejumlah partai di sini.
Mungkin PDIP sendiri karena sudah bisa mengusung sendiri.
Atau juga sekarang sedang membangun komunikasi.
Sudah mulai terlihat kelompok.
atau koalisi koalisi inilah yang nanti akan terlihat
Koalisi-koalisi inilah yang nantinya akan bisa mengalahkan elektabilitas Ahok atau tidak?
Sudah ada gambarnya tidak?
Menurut saya sih kalau untuk saat ini masih prematur untuk membahas itu.
Karena masih ya seperti tadi Pak Gembong bilang tadi.
Apa pun bisa terjadi.
Mungkin dalam hitungan detik-detik terakhir seperti itu.
Nah, tapi masalahnya yang perlu saya sampaikan di sini untuk hasil Populi Center.
Ini untuk nama-nama baru seperti Syafri, kemudian kan.
Katanya kan mau diusung nih dari Gerindra.
Kemudian Sandiaga Uno, Yusril.
Ini elektabilitasnya masih jauh dibanding Ahok.
Jadi kan ininya harus artinya mereka harus mengejar ketertinggalan angka ini.
Dengan cara cepat-cepat mendeklarasikan, kemudian cepat-cepat mensosialisasikan.
Harus cepat cepat begitu ya?
Iya, harus cepat.
Bukan kalau ada beberapa politisi.
Misalkan justru last minute itu yang menentukan nanti.
Begitu Pak Gembong ya?
Ya ada hitungannya.
Partai kan punya hitungan. Artinya kalau mendeklar calon lebih awal itu untungnya apa?
Kalau mendeklar last minute untungnya apa?
Partai pasti punya hitung hitungan seperti itu.
Ini kan strategi, Mas.
Ini salah satu strategi untuk mencapai kemenangan di situ juga.
Komunikasi yang sedang dibangun dengan Gerindra seperti apa, Pak?
Sampai hari ini tadi sore kita lakukan komunikasi.
Ada satu kesepahaman.
Bahwa ada penguatan partai politik.
Ini satu kesepahaman yang sudah kita bangun antara Gerindra dan PD Perjuangan.
Ini satu titik awal.
Pahamannya itu seperti apa?
Jadi penguatan partai politik.
Jadi belum bicara soal kita akan koalisi.
Belum bicara masalah sosok, belum bicara masalah.
Tapi ada satu kesepahaman penguatan terhadap institusi partai politik.
Ya karena sebenarnya bukan hanya Gerindra.
Kemarin PKS sudah datang ke PDI Perjuangan.
Kemudian Gerindra besok kita PAN akan datang juga ke PDI Perjuangan.
Ini dalam rangka.
Kita membangun komunikasi politik untuk.
Dengan beberapa partai politik yang di DKI Jakarta.
Jadi ini sudah melupakan masa persaingan, masa panas dingin hubungan PDIP Gerindra di Pilpres.
Pilpres. Enggak lah Mas.
Kan tadi awal saya katakan dinamika di daerah dengan pusat kan berbeda.
Karena hubungan baik di.
ya walaupun daerah tapi ini kan ujung ujungnya nanti juga pusat harus bicara juga
Akan tetapi kan masukan dari daerah, Mas.
Akan tetapi masukan.
Ketika di tingkat provinsi sudah kami.
Bangun komunikasi yang baik dengan beberapa partai politik.
Kemudian nanti dari DKI mendorong kepada DPP.
Kalau kita ingin berkoalisi ini, ini, ini.
Saya kira DPP akan mendengar apa yang kita berikan masukan dari daerah itu.
Seperti itu, Mas.
Sebenarnya dengan background yang saya tanyakan tadi soal tentang bagaimana hubungan PDIP dengan Gerindra.
Ada salah satu analis yang mengatakan tidak mungkin terjalin mengingat hubungan yang panas dingin saat pilpres itu tidak mungkin terjadi begitu.
Apakah mungkin ini dipaksakan karena faktor tadi?
Bagaimana asal bisa membendung petahana?
nah itu lagi pertanyaan selanjutnya
Nanti kita akan coba ulas lebih lanjut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan perbincangan di CNN Indonesia Prime News.
PDIP, saya kembali ke PDIP dulu nih.
Ini menarik soalnya PDIP.
PDIP saat ini masih menjaring mekanisme menjalankan itu ya, mekanisme yang setelah pendaftaran itu ya.
Dari nama nama yang ada itu sudah dipantau tidak dari survei sejauh ini?
Tadi Mbak Nona sudah bilang beberapa nama itu memang masih jauh ya dari petahana.
Meski sudah masuk lima besar top of mind.
Mesti sudah masuk lima besar top of mind.
Tapi jaraknya masih jauh.
jaraknya masih jauh
Katakanlah begitu kondisinya misalnya, Pak Gembong.
Apakah ini masih akan menjadi asal bukan yang dulu pernah mau digadang-gadang sama PDIP?
Gini Mas Indra.
PDI Perjuangan belum memutuskan apa apa.
Katakanlah kita bicara Ahok, kita belum mutusin apa-apa kok.
Apakah mendukung atau tidak mendukung.
Belum ada keputusan itu.
Ketika bicara penjaringan yang dilakukan oleh DPD DKI Jakarta.
Muncullah 40 nama orang yang mendaftar.
Dari 40 nama itu kemudian yang memenuhi persyaratan administrasi.
Ada 33 nama.
Dari 33 nama yang memenuhi persyaratan administrasi.
Maka yang mengikuti tahapan berikutnya adalah 27.
Dan 27 ini kita artinya partai sedang menunggu rekomendasi dari HIMSI.
Karena kita bekerja sama dengan HIMSI.
Karena ini untuk mendekatkan apa yang disampaikan oleh Nasdem tadi.
Agar keputusan partai nanti betul-betul objektif.
Dasarnya adalah Ibu Akida yang memberikan rekomendasi kepada partai.
Harapan kita seperti itu.
Dengan demikian tadi Mas Tenda mengatakan apakah yang penting bukan seperti itu.
Tapi sekali lagi selalu katakan tahapan ini kita lalui dulu.
Bahwa survei menjadi salah satu alat ukur partai betul.
Tapi itu bukan satu-satunya.
Jadi bagi PDI Perjuangan yang namanya hasil survei yang tertinggi.
Belum tentu menjadi pilihan PDI Perjuangan.
Belum tentu ya?
Masih ada prasyarat yang lain.
Yang ingin kita ketahui apa sih sebenarnya yang dijadikan.
Tadi Nasdem sudah secara gamblang kan.
Sekarang PDIP apa sih yang dinantikan PDIP?
Karakter yang seperti apa sih?
Jadi begini Mas Indra.
Jadi kalau bicara PDI Perjuangan yang pasti ini kan alat perjuangan.
Alat perjuangan ya. Alat.
Namanya alat perjuangan.
Artinya yang bersangkutan siapa pun yang direkomendasi oleh partai.
Harus mampu mengimplementasikan ideologi partai dalam kebijakan kebijakan publik.
Inilah yang sedang kita gali.
Nah, itu salah satu parameter juga.
Jadi tidak hanya semata-mata tadi hasil survei.
Tapi parameter yang lain salah satu tadi saya katakan.
Bicara masalah ideologinya bagaimana, pemahaman terhadap karakteristik wilayah bagaimana.
Itu juga banyak faktor yang nanti ditentukan oleh partai.
Yang ini sudah menjadi fatsunnya partai bekerja sama dengan HIMSI.
Nah, harapan kita HIMSI segera memberikan rekomendasi.
Hasil rekomendasi segera kita sampaikan kepada DPP partai.
Dan DPP partai segera melakukan tahapan berikutnya, yaitu survei.
Dalam rangka mengimbangi apa yang menjadi selama ini publik sudah memberikan gambaran gambaran terhadap calon yang ada.
Seperti itu, Mas.
Bagaimana Nasdem kemudian juga dalam sisi lain tentang adanya muncul beberapa kekhawatiran bahwa nanti partai-partai ini.
katakanlah tadi sudah dijawab ya tidak menyandra
Tapi ada beberapa di antara misalnya teman Ahok yang ini gimana nanti komunikasinya ketika berkampanye dan lain sebagainya.
Bentuk dukungannya akan seperti apa?
Jangan-jangan ini kemudian nanti malah diklaim kinerja dari partai.
Padahal misalnya ini adalah relawan teman Ahok itu yang bekerja misalnya.
Bagaimana komunikasi yang dibangun?
Jangan kita bicara ideal secara teori begitu, tapi kemudian di lapangannya nanti justru kemudian malah akan membahas tentang bahwa ternyata memang menyandra di partai ini. Ya.
Gini aja Bung Indra.
Ini teman Pak Ahok ini orang yang sangat kaya gitu.
Dalam artian apa?
Dia punya double engine.
Yang kemudian bisa menjadi dukungan independen punya partai politik.
Kartunya kalau ibaratnya kartu hidup kiri kanan.
Kenapa harus dipertentangkan?
Dan inilah suatu demokrasi yang sehat.
Tidak mesti kita pertentangkan antara civil society dengan political party.
Ini yang harus kita bangun bersama sama.
Tentu civil society bekerja dengan kelebihan dan kekurangan mereka.
Partai bekerja dengan keunggulan dan kekurangan mereka.
Dan keterbatasan mereka.
Ini kemudian yang kita gabungkan.
Nasdem kemudian memiliki pengalaman untuk ini.
Untuk kemudian memenangkan beberapa kandidat yang maju independen. Nah,
Kita di sinilah kemudian bisa melihat komunikasi publik antara partai dengan kandidat itu terjadi.
Antara kandidat dengan masyarakat itu terjadi.
Yang chief of command-nya kan kandidat.
Tadi disampaikan oleh sahabat saya dari PDI Perjuangan.
Tugas partai adalah merekrut, mendidik, dan mempromosikan.
Tapi ada lanjutannya.
Putra putri terbaik.
Bukan harus dalam partai?
Jadi putra putri terbaik.
Nah, Nasdem melalui beberapa instrumen untuk melakukan itu.
Kami mungkin agak membalik logika kerja atau mekanisme yang selama ini lazim dipakai oleh partai-partai.
Kami menggunakan jemput bola.
Maka kemudian sebelum kami memutuskan apa, kami sudah survei.
Survei, maka kemudian kita undang.
Tapi ini bukan sebuah apa namanya pembenar bahwa mau milih instannya saja.
oh bukan kalau instan bukan seperti itu
Pengkaderannya sendiri bisa dilihat.
Wah, ini Nasdem ternyata pengkaderannya sebenarnya tidak jalan.
Kemudian malah milih yang sudah populer dan elektabilitas tinggi.
Ini kita harus berbicara dalam perspektif partai modern.
Apa itu partai modern?
Partai modern ini sama seperti Transjakarta dan Puskesmas.
Partai ini instrumen publik.
Partai ini bukan instrumen keluarga.
Partai ini bukan instrumen sekelintir kelompok atau golongan. Every citizen.
Setiap warga negara boleh mengakses partai.
Melalui pendidikan dan penjaringan dan sebagainya.
Oh, jangan kemudian ini partai partai keluarga gini gini gini.
Enggak, Bung Indra.
Nah, kan apakah tidak ada kader? Ada.
Tapi kemudian kita harus memisahkan kader untuk.
Kalau kader itu punya kapasitas dan kapabilitas untuk jabatan publik, kenapa tidak?
Tapi kalau tidak, inilah kemudian kita berbicara tentang open mind dan cosmopolitan.
Bagaimana partai politik modern tidak ditinggalkan oleh para pemilih.
Declining untuk political ID itu terus menerus, Bung Indra.
Terakhir pada pemilu.
Jadi bukan karena alasan pragmatis dan realistis ya?
Oh gini.
Partai apa pun itu pasti memiliki sifat pragmatis.
Ada dua fase di dalam perjuangan partai politik.
Bagaimana memenangkan pemilu.
Itu, tapi tidak berhenti semata-mata untuk berebut kekuasaan.
Kenapa? Kekuasaan adalah instrumen untuk merealisasi cita-cita dari partai tersebut.
Isi dari partai tersebut.
Apa itu mencerdaskan kehidupan bangsa, memajukan kesejahteraan umum.
Serta menjaga perdamaian dunia, bla bla bla bla.
Itulah visi Partai Nasdem.
Nah, maka kemudian semua partai kalau dia tidak partai politik, buat apa dia kemudian mau berkompetisi untuk tidak menang pemilu?
Nah, itu kita tidak boleh naif dong berbicara bahwasannya itu suatu hal yang include embedded di dalam proses kompetisi.
Yang kedua, saya ingin katakan Bung Indra, selain pragmatisme tadi, publik juga mengapresiasi.
Bagaimana siapa Ahok selama ini.
Nah, jadi pembuktiannya itu adalah kita bisa melihat dalam mekanisme survei.
Jadi gini, Bung Indra, apa pun dinamikanya.
Bagaimanapun gejolaknya, tapi kan kita ada realitas yang kemudian di mana saja itu alat ukurnya sama.
Dan itu kemudian Nasdem syukur menang banyak di 2015 karena apa?
Menggunakan instrumen yang tepat.
Dan ini sisi realistisnya begitu ya, bilang sisi realistis dan pragmatisnya begitu ya.
Objektivitas dan saintifik.
Scientific paling penting.
Karena politiknya suatu yang ilmiah, Bung.
Jadi Nasdem menggunakan sebuah instrumen yang ilmiah.
Nah, di sanalah kemudian kami meletakkan dasar keputusannya.
Oke, itu kan argumen dari partai pendukung yang.

bagaimana sih cara ahok agar memang benar benar sama sekali tidak tersentuh misalnya ada sifat dari oligarki transaksional dan lain lain
Bagaimana sih cara Ahok agar memang benar-benar sama sekali tidak tersentuh? Misalnya ada sifat dari oligarki, transaksional dan lain sebagainya.
Ya caranya itu tadi, dengan maju lewat jalur perseorangan, dengan didukung oleh parpol.
Yang tadi Bapak Willy bilang tadi itu sangat benar.
Jadi dia istilahnya main dua kaki. Pak Gubernur main dua kaki.
Dan menurut saya apa yang dilakukan PDI dan Nasdem ini menurut saya ini adalah kotel efek.
Artinya apa? Artinya ini menunjukkan bahwa partai berbenah diri, terutama khususnya untuk Nasdem.
Partai berbenah diri supaya.
Nantinya akan menaikkan elektabilitas partai tersebut.
Karena kita harus mengingat juga tahun 2017 nanti pilkada bukan hanya di DKI saja.
Tapi di 101 daerah, 5 provinsi.
Enam provinsi. Ini yang harus menjadi fokus semuanya.
Jadi bukan hanya di DKI saja. Dengan istilahnya rangkaian.
Membawa efek ke yang lain.
Dan ini juga mempersiapkan untuk Nasdem meraih suara di.
2017 mendatang. Oh, 2017. Insya Allah menjadi partai pemenang.
Pak Gembong, saya kemarin itu juga wawancara dengan Pak Bambang Deha.
Pak Bambang Deha itu bicara begini pada intinya terakhir.
Sebenarnya begini Mas Indra.
Ini itu tidak bicara soal 2017.
Ketika kita membahas tentang bagaimana Golkar juga berwacana ikut mendukung.
Dan sekarang semakin menguat begitu ya.
ini sebenarnya berbicara tentang dua ribu sembilan belas
Apa yang PDIP baca sebenarnya?
Karena kita bicara ini bukan untuk.
masa.
Tahun.
Tapi bagaimana PDI Perjuangan melihat ini adalah untuk proses jangka panjang.
Sehingga dengan demikian hari ini yang diputuskan oleh PD Perjuangan untuk DKI Jakarta untuk ancang-ancang tahun-tahun berikutnya.
Jadi kita nggak hanya bicara tahun 2017, Mas Indra.
Jadi ini partai ini kan itu tadi saya katakan, kita bebenah diri dalam rangka untuk mencapai kemenangan tahapan tahapan berikutnya.
Karena kalau kita bisa, mohon maaf, kalau DKI Jakarta itu bisa dimenangkan oleh PD Perjuangan.
Tahun 2019 bagi PDI Perjuangan merasa lebih enteng tugas itu kan gitu loh.
Nah, sehingga dengan kita serius bebenah ini.
Saat ini PDI Perjuangan sudah membenahi semua persoalan-persoalan dalam rangka untuk memenangkan.
Ya, tetapi ya konteksnya waktu itu ketika Golkar juga akan bergabung mendukung Ahok.
Di sisi lain sehari sebelumnya Golkar menyatakan bukan mendukung saja tapi mengusung Pak Jokowi di 2019 begitu.
Kita tahu Pak Jokowi ada di PDI Perjuangan.
Kok partai lain dulu yang mengusung PDIP-nya belum?
Konteksnya apa yang Anda baca ketika kemudian juga kemudian sehari berikutnya mendukung nama Ahok?
Kalau Pak Joko Benteng itu kan betul betul kader PDI Perjuangan.
Itu betul-betul orang yang dilahirkan dan dibesarkan oleh PDI Perjuangan.
Sehingga orang dilahirkan dan dibesarkan oleh partai, secara otomatis partai nggak perlu dong menyampaikan seperti yang disampaikan oleh Golkar.
karena tanpa itu pun partai itu tidak akan berjaya
Tanpa itu pun partai secara otomatis akan melakukan hal yang sama.
Sekali lagi saya katakan, Jokowi itu dilahirkan dan dibesarkan oleh PDI Perjuangan.
Gitu loh. Oh, gitu.
Jadi nggak mungkin lah kita hari-hari ini mengatakan.
Iyalah, enggak lah, enggak perlu itu.
Tapi kegelisahan itu tidak ada ya?
Nggak ada lah, Mas.
Yakin lah, nggak sampai ke situ lah.
Lihat beberapa kemungkinan ada beberapa koalisi.
Tadi saya tanyakan bagaimana PDIP menjalin komunikasi dengan Gerindra.
Sama sekali belum bicara nama.
Belum, baru kita menyamakan persepsi dulu tentang penguatan.
Tentang penguatan partai. Oke.
Itu yang pertama.
Yang kedua, setelah itu akan kita lakukan pembahasan pembahasan lebih intens terhadap persoalan nama.
Kan gitu loh.
Jadi tahapan berikutnya.
Tapi mungkin tidak kalau misalnya kemudian PDIP setelah banyak berdiskusi dengan Gerindra misalnya.
Akhirnya PDIP disarankan begitu oleh Gerindra untuk wakil saja, mengajukan wakil.
Mungkin tidak itu?
Itu posisi yang bisa ditawar atau sama sekali tidak mungkin diambil oleh PDI Perjuangan?
Bukan di sini saja saya sampaikan.
Di mana-mana selalu sampaikan.
dalam konteks pilkada dua ribu tujuh belas untuk dg jakarta
Untuk DKI Jakarta.
PDI Perjuangan ingin mencalonkan gubernur.
Kita tidak mimpi menyalonkan wakil gubernur, Mas.
Jadi ini garis partai yang sudah berkali-kali saya sampaikan bahwa DPD PDI Perjuangan Provinsi DKI Jakarta ingin mencalonkan gubernur bukan wakil gubernur.
Kembali ke soal pendukung petahana, Pak.
Katakanlah nanti misalnya pada kampanye.
Bagaimana nanti menjelaskan soal dana kampanye ketika seorang calon independen yang seharusnya pembiayaannya pun mungkin independen.
Bagaimana peraturan saya nggak tahu.
Apakah memang harus dibolehkan kemudian partai yang katanya jalur independen tapi ada dana partai yang kemudian diberikan untuk pembiayaan kampanye atau seperti apa?
Pengertiannya? Gini, Bung Indra.
Demokrasi yang matang itu politisi didanai oleh rakyat.
Bahkan harusnya lewat APBN. Nah.
Bagaimana Amerika kita lihat Obama mendapatkan fund yang luar biasa dari publik.
Kalau Ahok mendapatkan fund yang luar biasa dari merchandise yang dibuat di mall-mall.
Itu suatu bentuk kemudian demokrasi kita bergerak semakin maju.
Bagaimana peran partai politik?
Partai politik kemudian kan tidak menjadi pengusung di dalam konteks kalau.
Jadi tidak mendanai juga ini maksudnya?
Mendanai dalam partai, partai kemudian menggerakkan mesinnya.
Bekerja secara mandiri.
Nah, di sana kemudian partai tentu menggunakan momentum ini.
Ibaratnya perhelatan, masa kita mau tidur-tiduran.
Menggerakkan mesin itu maksudnya begini.
Apakah juga mengeluarkan dana ataukah dananya misalnya secara tidak langsung misalnya untuk ruang kampanye berkampanye begitu, menyediakan tempatnya?
Ya dana tentu menggerakkan mesin, membuat atributasi segala macam.
Itu partai yang akan dukung.
Karena kami tidak akan memberatkan kandidat sejauh ini.
Dan itu sudah kami buktikan.
Kami kemudian mencetak formulir Ahok sendiri.
Bahkan materainya kami siapkan sendiri.
Kami kemudian mencetak atribut Ahok.
Ini bagian dari efek elektoral yang tentu yang Nona bilang tadi, yang benefitnya ke Nasdem.
Bagaimana inline kemudian simbolisasi Ahok itu inline dengan simbolisasi Nasdem.
Ada kemudian banyak sesat pikir dalam proses politik kita.
Memisahkan antara res publika dan res privata.
Nasdem sejauh ini Pak Surya berulang kali menegaskan pada kami.
Kami ketika seorang menjadi pejabat publik.
Kami wakafkan untuk publik.
Dia tidak lagi menjadi pekerja partai dalam konteks itu.
Dia sudah menjadi milik publik. Dia.
Dia sudah tidak lagi berwarna merah, biru, hijau atau kuning.
Tapi berwarna merah putih.
Dia kader partai sah sah saja.
Tapi dia sudah tidak lagi menjadi pekerja.
Masuk ini menteri-menteri Nasdem ya sebagai contoh misalnya bisa dikritisi juga oleh.
Mursidan, Siti Nurbaya, Jaksa Agung.
Sudah tidak lagi menjadi pengurus partai.
Dia menjadi kader biasa saja.
Tidak menjadi pengurus secara substansi.
Tidak hanya di struktur saja tapi ya.
Ini kita juga bisa lihat dalam.
Bung Indra bisa lihatlah bagaimana kemudian kami tidak membawa simbol-simbol segala macam.
Untuk konteks kepala daerah kami mendukung seperti itu.
Kenapa putra putri daerah yang terbaik, Bung Indra?
Untuk kemudian biar kemudian respublika kita ini, ruang publik kita ini tidak distortif.
Berkuasa semua warna jadi A.
B berkuasa, warna B sangat dominan.
Inilah yang kemudian mencabik-cabik kebangsaan dan nasionalisme kita.
Nah, kita ingin dia berwarna merah putih.
Tidak warna dominan.
Bahasanya dia punya tes, itu yang berbeda.
Tapi dia berdiri atas semua kepentingan publik.
Inilah cita-cita Partai Nasdem.
Kalau dibicara tadi menunggu efeknya saja tidak secara langsung begitu ya Nana ya.
Seberapa korelasinya seberapa ini sih?
Seberapa korelatif begitu?
Ketika sebuah partai tidak mencapai atau tidak menggait keuntungan secara langsung.
Tapi seperti yang tersebar di misalnya di DKI lain atau di 2019 itu.
di pilkada lain atau di dua ribu sembilan belas
Seberapa korelatif sih itu, pernah ada contohnya tidak?
Kalau misalnya contoh sih.
Tapi ada, ini ada teorinya ya.
Tadi saya bilang coattail effect.
Jadi dengan istilahnya mengusung satu.
sangat korelatif gitu ya
Iya, dengan.
Mengusung satu perorangan independen.
Nama Nasdem ini nanti juga atau nama partai yang istilahnya mengusung Ahok.
Ini nanti juga akan ikut naik.
Karena kan publik juga mengingat.
Oh, mereka yang mengusung di Pilkada DKI 2017.
Sehingga untuk istilahnya dan kontestasi Pilkada DKI ini kan juga ditonton di semua wilayah bagian Indonesia.
Dan ini juga karena Jakarta ini miniatur Indonesia.
Jadi dengan istilahnya mereka mendukung independen seperti itu.
Jakarta. Ini karena mendukung independennya atau karena mendukung figur yang memang.
Figur yang dinilai begitu baik misalnya ya.
Iya, mendukung figur seseorangnya ini.
Jadi yang benar-benar tidak memakai jaket partai kepartaian.
Itu sangat korelatif.
Walaupun teori ini tapi sangat korelatif.
Sangat korelatif.
Termasuk misalnya mencontohkan, mohon maaf, misalnya sosok Jokowi dengan PDI Perjuangan sangat korelatif juga.
Nah, tetapi masalahnya di sini nantinya kalau misalnya ini kan konteksnya bukan mengusung tapi mendukung.
Nah, kalau konteksnya di sini mengusung, ini yang perlu dipertanyakan.
Karena seperti Jokowi sendiri, Jokowi ini kan istilahnya bukan ketum partai.
Jadi di awal-awal masa pemerintahannya juga direcoki, maaf ya Pak, direcoki.
Direcoki oleh partai pendukung.
Jalankan fungsi pengawasan maksudnya.
Itu kan bahasa yang selalu muncul.
Tapi begini Pak, oke, sebagai penutup saya tentunya minta dari Pak Gembong.
Dpd sudah menutup rapat rapat pintu untuk Ahok.
Tapi masih ada pintu DPP.
Ada batas waktunya tidak, Pak?
DPP itu kewenangan DPP.
Sepenuhnya jadi kewenangan DPP.
DPP kapan mau menutup itu kewenangan DPP.
Yang pasti partai akan segera memutuskan siapa yang akan diusung oleh partai.
Sambil menunggu jadwal dari KPU.
Jadi kita menyesuaikan jadwal KPU.
Kemudian partai akan segera mengumumkan siapa yang nanti akan diusung oleh partai.
Oke, baik. Terima kasih.
Nanti kita akan lanjut lagi bagaimana perkembangan dari dinamika pilkada.
Atau dinamika politik di menjelang Pilkada DKI Jakarta.
Sementara terima kasih Nona Evita.
Kemudian Pak Gembong Warsono.
Dan Mas Willy Aditya telah bergabung bersama kami.